Tahun ini, tim dosen Institut Teknologi 10 November Surabaya sedang menggarap The Croc.
Kapal perang canggih yang dapat berubah menjadi tiga mode sekaligus.
Kapal yang dilengkapi dengan dua mesin 350 tenaga kuda itu mulai dirancang pada 2000.
Dengan panjang 12 meter dan lebar hanya 3 meter, kapal tersebut memiliki ukuran cukup ramping.
Kapal perang ini terbuat dari aluminium dengan bobot yang cukup ringan sekitar 15 ton agar bisa melayang.
Perancang kapal perang Wisnuwardana menjelaskan proses pembuatan kapal sudah mencapai 90%.
Ia menyebut kapal ini dapat berubah menjadi tiga mode, yakni kapal selam, kapal hidrofoil, dan kapal biasa.
Kapal hidrofoil memiliki bagian seperti sayap yang dipasangkan pada penyangga di bawah lambung kapal.
Ketika kapal meningkatkan kecepatan,
Kapal hidrofoil dapat menimbulkan gaya angkat yang menjadikan lambungnya terangkat dan keluar dari air sehingga kapal terlihat seperti melayang.
Kapal perang Crocodile Hydrofoil ini kita rancang untuk dapat bekerja atau beroperasi pada tiga moda.
Yaitu moda hidrofoil di atas permukaan, moda kapal biasa pada permukaan, dan
Moda kapal selam di bawah permukaan.
Jadi kapal ini didesain tidak boleh terlalu berat, tapi juga tidak boleh terlalu ringan.
Karena kalau terlalu berat dia tidak bisa melayang, kalau terlalu ringan dia tidak bisa menyelam.
Wisnu menambahkan, ketika menyelam, kecepatan kapal ini bisa mencapai 15 knot.
Adapun dalam mode hidrofoil, kecepatannya bisa mencapai 35 sampai 45 knot dan untuk kapal biasa kecepatannya mencapai 25 knot.
Kapal perang canggih itu juga cocok digunakan sebagai kapal pengintai yang bisa dipakai untuk menangkap pencuri ikan di perairan Indonesia.